Sejumlah petugas dibantu warga berusaha mengevakuasi jasad Riki Saipudin Rahmat.
Pengendara motor yang tewas terlindas dump truck di Jalan Raya Fatahillah,
Desa Kalijaya, Cikarang Utara, Bekasi, Rabu pagi.
Jasad korban sulit dievakuasi lantaran terjepit di antara dua ban belakang truk.
Petugas berhasil mengevakuasi setelah menerjunkan regu penyelamat.
Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Bekasi.
Kecelakaan terjadi saat korban mengendarai sepeda motor dari arah Cikarang menuju Cibitung.
Di lokasi kejadian, motor yang dikendarai korban bersenggolan dengan mobil minibus hingga korban terjatuh.
Naas, saat bersamaan mobil dump truck melintas dan melindas korban.
Peristiwa laka lantas ini dalam penanganan pihak unit Laka Lantas Polres Metro Bekasi.
Sementara jasad korban dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Bekasi untuk divisum.
Nggak tahu persis sih, orang lagi di dalam begitu keluar udah rame aja gitu. Nah, Kalau terlukanya sih nggak ngeliat orang di dalam roda itu.
Di lokasi terpisah, kecelakaan terjadi di Jalan Raya Insinyur Soekarno,
Kecamatan Jatinangor, Sumedang, Jawa Barat pada Selasa kemarin.
Kecelakaan diduga terjadi akibat pengendara minibus tidak dapat mengendalikan laju kendaraan.
Sehingga menabrak sejumlah pedagang kaki lima, tiga sepeda motor yang terparkir, dan mobil.
Tidak hanya itu, dua warga yang merupakan ibu dan anak menjadi korban.
Keduanya menderita luka berat dan harus dievakuasi ke rumah sakit.
Keterangan dari anak pengendara mengungkapkan orang tuanya yang berusia 67 tahun ini.
Memang dalam keadaan sakit.
Meski sering berkendara, baru kali ini orang tuanya terlibat kecelakaan.
Saat kejadian, ayahnya sedang ditemani oleh pegawainya.
Unit Laka Lantas Polres Sumedang menangani peristiwa ini.
Kasus tabrakan beruntun ini.
Diselesaikan secara kekeluargaan.
Pihak pengemudi bertanggung jawab atas peristiwa yang terjadi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.